Pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta.
Berdampak pada dihentikannya aktivitas ibadah berjamaah di masjid.
Salah satunya sholat Jumat yang diganti dengan sholat zuhur di rumah masing-masing.
Kini di akhir PSBB ketiga, Majelis Ulama Indonesia DKI Jakarta.
Mengeluarkan fatwa nomor 5 tahun 2020.
Tentang hukum dan panduan sholat Jumat dua gelombang di tengah pandemi COVID-19.
MUI DKI Jakarta menimbang beberapa hal.
Salah satunya protokol kesehatan yang menyebabkan masjid-masjid di DKI Jakarta.
Tidak akan mampu menampung jemaah sholat Jumat.
Ketua MUI DKI Jakarta Munahar Mukhtar menjelaskan,
Sholat Jumat dua gelombang boleh dilakukan dalam satu masjid.
Untuk diterapkannya ini atau keluarnya fatwa ini sesungguhnya.
Itu ada pendapat dari ulama dari Mesir, dari beberapa ulama Eropa.
Yang membolehkan dalam keadaan darurat.
Darurat dalam arti kata tidak memungkinkan menyatukan umat Islam pada saat yang sama.
Kemudian kemungkinan juga karena memang sudah tidak ada tempat lain dan lain sebagainya.
Itu sudah alternatif terakhir dan dalam kondisi yang tidak memungkinkan.
Namun, jika opsi tersebut tidak memungkinkan untuk dilaksanakan,
Sholat Jumat dapat diganti dengan sholat zuhur.
Sementara itu, pengelola Masjid Istiqlal Jakarta.
Mengaku belum menerima surat himbauan dari MUI Pusat.
Dan MUI DKI Jakarta.
Masjid Istiqlal tidak ingin terburu-buru membuka masjid.
Kami pastikan tidak akan menggelar sholat Jumat, tidak dibuka untuk umum.
nah masjid istiqlal sendiri sebenarnya sekarang ini hanya fokus kepada renovasi masjid
Istiqlal sendiri sebenarnya sekarang ini hanya fokus kepada renovasi masjid.
masjid istiqlal sendiri sebenarnya sekarang ini hanya fokus kepada renovasi masjid
Dijadwalkan awal Juli itu akan diserah terimakan dari Kementerian PUPR ke Masjid Istiqlal.
Meski ada pilihan untuk mengadakan sholat Jumat dua gelombang.
Majelis Ulama Indonesia tetap menghimbau agar jamaah mengikuti protokol kesehatan yang telah ditetapkan.
Seperti sudah berwudu dari rumah, membawa perlengkapan ibadah pribadi.
Menggunakan masker, dan tetap menjaga jarak.
Raff Raff Kaffi, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.